Bulan Oktober secara internasional diperingati sebagai Hari Permukiman dan Perkotaan Dunia.
Yang ditandai dengan adanya peringatan Hari Habitat Dunia.
Yang diperingati pada setiap minggu pertama bulan Oktober.
Dan Hari Kota Dunia yang diperingati pada tanggal 31 Oktober.
Peringatan kedua acara tersebut serentak dilaksanakan di seluruh dunia.
Yang bertujuan untuk mengajak dan menggerakkan seluruh pemangku kepentingan.
Dalam rangka mewujudkan permukiman layak huni.
Untuk mendukung pembangunan perkotaan yang berkelanjutan di seluruh dunia.
Baik, dengan hitungan mundur.
Ini.
3, 2, 1.
Di Indonesia, puncak peringatan Hari Habitat Dunia dan Hari Kota Dunia tahun 2019.
Dipusatkan di Waduk Jatiluhur, Kabupaten Purwakarta, Provinsi Jawa Barat.
Pada tanggal 31 Oktober.
2019.
Berbagai kegiatan telah dilaksanakan.
Dalam memeriahkan peringatan tersebut.
Mulai dari kegiatan Jambore Kaum Muda Peduli Persampahan Nasional,
Gerakan Clean Up Day di lingkungan rumah susun di seluruh Indonesia.
Penyusunan roadmap dan rencana aksi nasional habitat.
Sebelumnya hanya yang disebut Governing Council. Governing Council anggotanya hanya 58.
Dengan resolusi PBB nomor 73 garis miring 239.
Tanggal 20 Desember.
Acara tersebut dihadiri oleh Menteri PUPR Basuki Hadimuljono beserta jajaran Direktorat.
Jenderal Cipta Karya, Kementerian PUPR, Wakil Gubernur Jawa Barat, Duta Besar RI untuk Kenya,
Selaku perwakilan tetap Indonesia di Forum UN Habitat, Ketua Asosiasi Pemerintah Kota Seluruh
Indonesia atau APEKSI, perwakilan pemerintah kota dan kabupaten, serta para penggiat persampahan di
Provinsi Jawa Barat. Menteri PUPR Basuki Hadimuljono mengharapkan agar peringatan Hari Habitat Dunia
Dan Hari Kota Dunia tahun 2019 dapat menjadi momentum tumbuhnya kesadaran dan kepedulian.
Dari seluruh elemen masyarakat, terutama kaum muda, untuk berkolaborasi dan bersinergi dalam
Melakukan aksi nyata dalam pengelolaan sampah yang ramah lingkungan.
Melakukan upaya pengurangan volume sampah yang dimulai dari sumbernya, serta pengembangan.
Inovasi dan teknologi pengolahan sampah yang dapat memberikan nilai tambah ekonomis bagi perkotaan.
Tema tahun ini tidak hanya berlaku untuk tema peringatan, tapi akan saya pakai sebagai apa ya.
Waktu, saat bahwa saya berkomitmen untuk 5 tahun ke depan, insya Allah akan diamanai sebagai pemimpin DPR.
Prioritas penanganan sampah di Indonesia. Salah satu rencana aksi yang akan terus dilakukan secara
Berkesinambungan adalah restorasi Sungai Citarum yang saat ini merupakan sungai yang paling tercemar.
Di dunia melalui gerakan Citarum Harum. Kita jaga sungai. Indonesia bersih, bebas sampah.